Kementerian Kesehatan membuka peluang produk PCR kumur Biosaliva.
Sebagai salah satu standar dalam media testing dan tracing deteksi pasien COVID-19 di Indonesia.
Karena telah memenuhi standar dari Badan Kesehatan Dunia atau WHO.
Lalu sebenarnya seberapa akurat PCR kumur ini?
Kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Kepala Lembaga Biologi Molekuler.
Selamat malam Prof Amin, sehat Prof?
Selamat malam Mbak Mevri, Alhamdulillah sehat semuanya.
Alhamdulillah sehat. Prof, ini ramai kemudian diperbincangkan tentang PCR kumur.
Ini bagaimana sih Prof akurasinya? Apakah memang benar-benar sebanding Prof dengan PCR swab?
Yang selama ini sudah menjadi golden standard dalam tes COVID-19.
Terima kasih. Jadi PCR kumur itu sebetulnya basisnya adalah tetap PCR.
Jadi pemeriksaannya tetap PCR.
Yang bedanya adalah pengambilan dan pengumpulan sampelnya.
Kalau sebelumnya sampel PCR itu diambil dari hidung dan tenggorokan, ya, nasofaring dan orofaring.
Maka yang kumur ini sampelnya menggunakan ya hasil kumur-kumur dari mulut.
Dengan menggunakan cairan atau larutan tertentu.
Atau dengan menggunakan saliva, artinya air liur yang dikumpulkan.
Itu hanya cara pengumpulannya saja.
Nah, proses selanjutnya adalah sama seperti PCR.
Jadi kalau dipertanyakan bagaimana akurasinya, sensitivity-nya.
Kembali, setiap tes itu kan ada dua tahapan ya.
Tahapan pengambilan sampelnya dan kedua tahapan.
Di laboratoriumnya, ya, intra analitiknya sama, yang di laboratorium sama yang dilakukan ya.
Ada proses ekstraksi misalnya atau proses apa pun, tapi intinya sama, itu adalah PCR.
Oke, berarti apakah itu artinya reagennya gitu ya Prof ya?
Untuk mengecek PCR-nya, si polymerase chain reaction-nya itu berarti?
Oh bukan, yang berbeda bukan reagens PCR-nya.
Reagen PCR sama persis.
Yang berbeda adalah cara kita mendapatkan sampel.
Ya, sampel yang sebetulnya sampel yang menjadi kembali.
Gold standarnya adalah diambil dari nasofaring dan orofaring.
Tetapi kita tahu bahwa pengambilan sampel.
Nasofaring dan orofaring itu harus dilakukan oleh orang lain.
Dan orang lain itu harus yang terlatih, berpengalaman, tidak boleh sembarangan, tidak bisa diambil sendiri.
Karena itu menyangkut kualitas dari sampelnya dan juga menyangkut keamanan buat subjeknya.
Jadi tidak bisa sembarangan.
Tetapi kalau menggunakan kumur-kumur atau saliva, air liur.
Itu bisa dilakukan oleh subjek sendiri.
Ya, mungkin lebih nyaman.
Dan tidak membutuhkan orang yang harus pakai hazmat ya, pakai baju lengkap segala macam.
Cukup diambil sendiri oleh yang bersangkutan.
Kemudian dimasukkan ke dalam kontainer yang sudah disediakan dan diserahkan ke laboratorium.
bedanya di situ
berarti kalau dibandingkan dengan
Oke, berarti kalau dibandingkan dengan.
Swab PCR. Apakah kemudian akurasinya bisa sama-sama dikatakan sebanding atau bagaimana, Prof Amin?
Ya, sekali lagi gold standardnya tetap PCR menggunakan swab dari nasofaring dan orofaring.
Tentunya hasilnya akan dipengaruhi juga oleh kualitas sampelnya.
Misalnya diambilnya dari hidung tetapi tidak sampai ke belakang juga.
Itu bisa saja menimbulkan false negative.
Nah, kalau dibandingkan dengan
Dengan antara PCR dengan kumur atau dengan saliva.
Kalau kita anggap bahwa pengambilan sampel dari orofaring atau nasofaring itu baik ya, artinya betul-betul dari belakang.
sebetulnya kita bisa mengambil sampel dari nasofaring atau orofaring itu baik ya artinya betul betul dari belakang
Nasofaring, orofaring itu lebih baik, lebih sensitif.
Tetapi itu bisa, sekali lagi, bisa mengalami tanda petik kegagalan kalau cara pengambilannya tidak benar.
Dan juga cara pengambilan itu membuat tidak nyaman, ya, membutuhkan prosedur-prosedur yang khusus. Ya.
Sedangkan kalau sekali lagi kalau.
Dengan kumur dan saliva itu lebih nyaman, lebih mudah.
Sehingga compliance-nya lebih, artinya kepatuhan subjek itu lebih tinggi.
Prof, ini sampai saat ini, sampai hari Selasa ini sudah ada setidaknya dua ya Prof ya.
Dua lembaga yang kemudian menyediakan layanan PCR kumur ini.
Bio Farma dan juga GSI Lab.
Ini tapi kalau kita telisik lebih jauh, rangkaian atau step by stepnya ini cukup berbeda, Prof.
Ada satu yang lebih kompleks, kemudian yang satu lagi lebih simpel begitu.
Nah, lalu apa saja sih Prof sebenarnya kondisi yang harus diperhatikan ketika seseorang ini melakukan PCR kumur agar hasilnya ini benar-benar akurat?
Ya, PCR kumur itu namanya juga kumur-kumur ya.
Pasti pakai larutan kan, pakai cairan.
Itu 20 cc atau 50 cc ya, seperti kalau kita kumur biasa ya, kumur-kumur.
Misalnya dengan kumur setelah gosok gigi atau kumur dengan antiseptik, memasukkan cairan ke dalam mulut, kemudian dikumur-kumur, kemudian dikeluarkan, dikumpulkanlah hasil kumur-kumurnya.
Nah, tentunya ada faktor yang mempengaruhi ya.
Kalau yang dikumur-kumur itu hanya mengumpulkan yang di bagian depan dari rongga mulut, itu mungkin kesempatan untuk mendapatkan virusnya lebih sedikit.
Tapi kalau kita bisa mendapatkan sampel dari bagian belakang tenggorokan, itu tentu sampelnya lebih baik.
Faktor kedua adalah karena itu dicampur dengan
satu larutan ya, biasanya itu buffer, itu harus cukup menstabilkan air liurnya dan bersama dengan virusnya.
Dan tentunya akan terjadi faktor pengenceran.
Karena jumlah liur ditambah dengan jumlah air kumur-kumur yang kita gunakan.
Konsentrasi virusnya akan sampai tahap tertentu akan mengalami pengenceran.
Nah, itu yang harus diperhitungkan juga dalam proses berikutnya.
Termasuk di antaranya mungkin makanan atau minuman yang dikonsumsi, Prof.
Apakah kemudian itu akan berpengaruh dengan hasil dari PCR-nya?
Karena kan lagi-lagi ini diambilnya dari mulut ya Prof.
Ya, dari kumur-kumur saliva begitu.
Berpengaruh nggak, Prof?
Bisa saja itu.
Dalam beberapa laporan memang disebutkan bahwa apa saja yang ada di rongga mulut itu bisa mempengaruhi.
Misalnya seseorang mengkonsumsi sesuatu atau seseorang itu baru saja gosok gigi misalnya.
Atau baru saja berkumur dengan zat-zat lain.
Itu tentu bisa mempengaruhi.
Oleh karena itu, kedua sistem tadi mempertimbangkan hal tadi.
Makanya mereka bikin prosedur yang diupayakan sedemikian rupa mengurangi faktor-faktor tadi.
Berarti bisa kita simpulkan bahwa lagi-lagi PCR kumur ini bisa jadi opsi bagi mereka yang mungkin merasa tidak nyaman kalau.
Sering melakukan PCR swab begitu ya, karena harus di hidung dan juga tenggorokan begitu.
Tapi kalau dibandingkan dengan swab antigen, ini kan juga banyak yang menyatakan bahwa sensitivitasnya mirip-mirip.
Jadi kenapa harus menggunakan PCR kumur karena harganya jauh lebih mahal dibandingkan antigen.
Bagaimana komentarnya, Prof?
Tentu kalau dari harga tidak bisa dibandingkan ya.
Karena yang dites juga berbeda.
Kalau swab antigen itu yang diukur kan proteinnya si virus.
Bukan materi genetiknya si virus.
Kenapa PCR itu lebih sensitif?
Karena prosedurnya antara lain ya, namanya juga PCR itu materi genetik yang sedikit.
Itu akan diamplifikasi, akan.
gak boleh dibilang staff istua ini
Itu.
Itu yang diukur. Ya.
jadi bisa dididikin mungkin
Virus itu.
Utamanya adalah kehadiran dari materi genetiknya.
Itu jauh lebih sensitif daripada antigen.
Tetapi kita tahu antigen itu, tes antigen itu bisa lebih murah dan juga lebih cepat hasilnya.
Jadi untuk tahapan screening tes antigen itu bisa dipergunakan ya.
Tapi kita mesti mengetahui keterbatasannya.
Kalau tes antigen itu positif, harusnya PCR juga positif.
Tapi kalau tes antigennya negatif, belum tentu PCR-nya negatif juga.
Kita mesti tahu keterbatasan dari masing-masing.
Baik, terima kasih banyak Prof. Amin Subandrio.
Lagi-lagi berarti tes PCR kumur ini bisa menjadi opsi bagi Anda.
Yang mungkin ingin memastikan apakah terinfeksi COVID-19 atau tidak.
Namun tidak ingin merasa sakit gitu ya untuk dilakukan PCR swab.
Tapi lagi-lagi kalau dibandingkan dengan PCR swab.
Bisa dikatakan lebih sensitif ya Prof ya untuk PCR swab untuk bisa menentukan apakah memang benar-benar COVID-19 atau tidak.
Terima kasih banyak Prof Amin Subandrio sudah bergabung malam ini dengan CNN Indonesia Connected.
Sehat selalu, Prof.